Di tengah maraknya isu 75 pegawai KPK yang tak lolos akibat tes wawasan kebangsaan.
Terima kasih banyak atas insightnya dan ya.
Kadang habis jalanin latihannya dia.
Sayangnya di sekitar Taman Eco Park Tebet ini masih terlihat ada sampah yang berserakan.
Jadi tidak harus sekolah formal.
Caca, ini kan welcoming dinner untuk KTT WWF ke-10 digelar di Garuda Wisnu Kencana ya.
Nah, ini mungkin nanti implementasinya semua oleh Korlantas.
Kita takar untung ruginya kalau melihat kompetensi Mahfud MD sebagai Menko Polhukam.
Jadi bagi kami yang mendalami gempa bumi, maka gempa Cianjur adalah merupakan suatu alarm penting.
Bukan berarti kalau kita menganjurkan.
Habis itu saya pakai perawatannya.
Berbeda halnya dengan pedagang kuliner legendaris, pendatang baru seperti Bram.